Sementara Jusuf Kalla memasuki masa pensiun sebagai wakil presiden pada 20 Oktober 2019 nanti.
Setelah tak lagi menjabat, Kalla akan kembali berkecimpung di dunia sosial, keagamaan, dan meninjau kembali bisnisnya.
Dan berbagai tugas telah ia kerjakan selama 5 tahun pemerintahan bersama Joko Widodo.
Lantas apa pesan JK untuk pemerintahan Jokowi Ma'ruf selama 5 tahun ke depan?
Tugas Jusuf Kalla sebagai wakil presiden akan berakhir pada 20 Oktober 2019.
Selama 5 tahun ini, berbagai tugas telah dilakukan Ketua Dewan Masjid Indonesia tersebut.
Salah satunya menjadi Komandan Penanganan Korban Gempa dan Tsunami di Sulawesi Tengah dan sekitarnya pada 2 Oktober 2020.
Kala langsung bergerak cepat dengan fokus mempercepat proses rehabilitasi dan rekonstruksi.
Tak hanya menangani bencana alam, JK juga memberikan optimisme ke bangsa ini untuk mengajukan diri sebagai tuan rumah pesta olahraga dunia.
Yaitu Olimpiade 2032, karena belajar dari kesuksesan penyelenggaraan Asian Games 2018 di Palembang dan Jakarta.
JK berperan aktif dalam pelaksanaan Asian Games 2018 sebagai Ketua Tim Pengarah Kepanitiaan. Pada awal Januari 2019, Jusuf Kalla ditugaskan oleh Presiden
Joko Widodo untuk mengelola transportasi wilayah Jabodetabek untuk mengatasi kemacetan.
Kala memimpin koordinasi dan memecahkan berbagai kendala yang dihadapi dalam integrasi transportasi antar wilayah dalam megapolitan tersebut.
Peran Jusuf Kalla lainnya adalah mewakili Indonesia dalam pertemuan kepala negara dari berbagai negara.
Seperti konferensi tingkat tinggi G20 di Buenos Aires, Argentina 30 November 2018 lalu.
JK kembali memimpin delegasi Indonesia dalam sidang Majelis Umum ke-74 Perserikatan Bangsa-Bangsa di New York, Amerika Serikat yang berlangsung pada September 2019.
JK tentunya punya banyak nasihat kepada pemerintahan yang baru Jokowi Ma'ruf 5 tahun ke depan.
Menurut Ketua PMI ini, pekerjaan yang sudah dijalankan selama 5
Tahun terakhir tak bakal berhenti karena sifatnya berkelanjutan.

Banyaklah kesan-kesannya.
Yang paling penting ialah bagaimana kita bekerja dalam keadaan baik, dalam keadaan sulit kan. Untuk negeri.
Dan sama-sama kita jalankan itu.
Pesan untuk Pak Jokowi Maruf ke depan seperti apa, Pak?
Ya tentu harus bekerja lebih baik.
Karena situasi tahun-tahun depan.
Juga tidak mudah kan? Ya, tantangannya apa, Pak? Kira-kira? Hah?
Tantangan seperti apa kira-kira, Pak? Apa?
Tantangannya seperti apa kira-kira nanti?
Tantangannya tantangan di bidang ekonomi, tantangan di bidang politik di regional ini.
Dalam pemerintahan Jokowi Ma'ruf, JK tidak turut campur urusan komposisi menteri.
Sebab yang akan memutuskan adalah Joko Widodo bersama Ma'ruf Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. JK berencana tidak terlibat lagi di pemerintahan.